Menyenangkan ya pas untuk berakhir pekan besok.
Nah, kalau bicara soal wisata dan edukasi,
Merupakan kombinasi terbaik untuk mengisi hari libur.
Terutama nih untuk anak-anak.
Ya, seperti menyaksikan hewan yang ternyata memiliki beragam manfaat untuk si anak.
Berbagai macam cara dilakukan orang tua untuk mengisi hari libur sang anak.
Wisata sekaligus edukasi tentu menjadi kombinasi yang tepat.
Untuk menyenangkan anak sekaligus memberi pembelajaran.
Salah satu yang kerap jadi pilihan adalah wisata melihat satwa.
Di sanalah momen bagi sang anak untuk terjun langsung mempelajari lingkungan dan makhluk hidup.
Animal itu kan bagian dari makhluk hidup ya.
Di mana dia punya ciri-ciri tersendiri.
Nah, anak memang perlu untuk anak tertentu ya, usia misalnya preschool gitu ya.
Itu kemampuan anak dalam mengidentifikasi animal atau binatang itu kan lebih baik ketika kita melihat secara langsung.
Memang kemajuan teknologi informasi saat ini memberi kemudahan bagi orang tua untuk memperkenalkan lingkungan dan hewan kepada anaknya.
Namun, merasakan dan melihatnya secara langsung pada akhirnya memiliki nilai lebih.
Kemampuan dia menyerap suatu informasi akan jauh lebih baik dibandingkan anak hanya melalui buku misalnya.
Kemudian juga ada semacam pengalaman yang menurut saya.

Melakukan kegiatan secara langsung dibandingkan hanya membayangkan.
Pendampingan keluarga dalam wisata melihat satwa menjadi satu aspek yang penting.
Berwisata kemudian akan menyisakan kedekatan antar anak dan orang tua.
Tapi intinya adalah anak-anak yang sering pergi bersama keluarganya akan memiliki kedekatan yang jauh lebih kuat dibandingkan anak-anak yang jarang berlibur dengan keluarganya.
Biasanya anak akan jauh lebih memiliki kepekaan terhadap anggota keluarganya.
Tak sedikit orang tua yang memilih wisata melihat satwa untuk mengisi hari libur mereka beserta anak-anak.
Selain relatif murah, ragam manfaat bisa dirasakan anak-anak dan tentunya juga orang tua mereka.
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.